Sementara itu, Partai Gerindra akan meneliti sumbangan kampanye yang diterima pasangan Anies Baswedan Sandiaga Uno agar tidak menjadi masalah di kemudian hari nanti.
Ya, benar sekali, kubu Anies Sandi juga berkomitmen untuk tidak melakukan money politik ataupun politik uang.
Hal tersebut dikatakan Ketua Bidang Politik Dewan Pimpinan Pusat Partai Gerindra Ahmad Riza Patria di gedung DPR Selasa siang.
Ia mengakui biaya yang dibutuhkan untuk menghadapi pemilihan gubernur Jakarta akan sangat besar.
Seperti untuk pembiayaan saksi pemilihan, publikasi, biaya kampanye, dan atribut kampanye.
Biaya bisa bersumber dari pasangan calon, partai pengusung, dan partisipasi masyarakat.
Namun beberapa besar biaya yang akan dibutuhkan saat ini masih dihitung.
Dia biaya kampanye kan cukup besar ya.
Tentu kita perlu dukungan dan partisipasi masyarakat.
Kalau uang bersumber dari partisipasi masyarakat.
Tentu pasangan calon tidak punya hutang.
Jangan sampai uang bersumber dari perusahaan.
Dari para pihak yang punya kepentingan interest terhadap kota Jakarta.
Dari pengembang itu tidak dibolehkan.
Yang kemudian nanti akan mengintervensi atau merubah kebijakan gubernur yang tidak kita inginkan.